Gue kepikiran terus soal Mbak Andin.
Bener gak sih?
Dia pulang ke rumah papa.
Karena udah tahu soal Al itu kakaknya Roy.
Mending gue pastiin soal ini ke Mbak Andin.
Supaya gue tahu.
Apa yang harus gue lakuin?
Dan gue gak tau dia sekarang ada di mana.
Berdua sama Rena.
Gimana gue gak kepikiran.
Bukannya hari ini tuh harusnya.
4 bulanannya pernikahan.
Mbak Andin sama Mas Al ya.
Harusnya kan ini lagi sweet-sweetnya nih malahan.
Gue gak tahu masalahnya apaan.
Yang diributin juga kagak ngerti dah.
Nasib Aladin piye, Mbak?
Nah itu dia, Ki.
Laki gue kepikiran terus.
Tadi gak bisa tidur, Ki.
Pusing gue yang mikirinnya, Ki.
Kita nggak boleh tinggal diam.
Kita harus melakukan sesuatu.
Jangan sampai Aladin itu far away, Mbak.
Tapi harus Aladin itu dekat we.
Harus segera muncul di dunia ini, Mbak.

Sampai mereka pisah.
Gue gak mau banget, Ki.
Kita juga harus melakukan sesuatu ini, Mbak.
kita harus melakukan sesuatu ini mbak
kita harus melakukan sesuatu ini mbak
kita harus melakukan sesuatu ini mbak
kita harus melakukan sesuatu ini mbak
kita harus melakukan sesuatu ini mbak
kita harus melakukan sesuatu ini mbak
kita harus melakukan sesuatu ini mbak
kita harus melakukan sesuatu ini mbak
kita harus melakukan sesuatu ini mbak
kita harus melakukan sesuatu ini mbak
kita harus melakukan sesuatu ini mbak
kita harus melakukan sesuatu ini mbak
kita harus melakukan sesuatu ini mbak
kita harus melakukan sesuatu ini mbak
kita harus melakukan sesuatu ini mbak
kita harus melakukan sesuatu ini mbak
kita harus melakukan sesuatu ini mbak
kita harus melakukan sesuatu ini mbak
kita harus melakukan sesuatu ini mbak
kita harus melakukan sesuatu ini mbak
kita harus melakukan sesuatu ini mbak
kita harus melakukan sesuatu ini mbak
kita harus melakukan sesuatu ini mbak
kita harus melakukan sesuatu ini mbak
kita harus melakukan sesuatu ini mbak
kamu sebagai percuma mas berdiam disini
kamu sebagai percuma mas berdiam disini
kamu sebagai percuma mas berdiam disini
kamu sebagai percuma mas berdiam disini
kamu sebagai percuma mas berdiam disini
kamu sebagai peaan
Kamu sebenarnya percuma, Mas, berdiam.
Di sana. Hujan gak akan menghapus kesalahan.
Kamu. Dan hujan gak.
Akan bisa mengubah.
Gue gak bisa tidur.
Gue kepikiran terus soal Mbak Andin.
Bener gak sih?
Dia pulang ke rumah papa.
Karena udah tahu soal Al itu kakaknya.
Mending gue pastiin soal ini ke Mbak Andin.
Supaya gue tahu.
Ngapain Esal keluar ya?
Mau ke mana dia?
Tadi gue dengar dari papa.
Katanya lu pas pulang ke rumah papa.
Lo nanya.
Lo ribut ya sama Al?
Mbak berantem sama Mas Al.
Harusnya kamu pasti udah tahu lah.
Papa sama mama aja udah tahu dari Mas Nino.
Masa kamu gak tahu?
Berarti lo udah tau dong.
Aku kalau sama.
Ini Mas Al.
Terus lo bilang apa?
Ini bukan urusan.
Ngebahasnya. Halo Mbak Andin, Mbak. Kok dimatiin sih?
Gue kan penasaran.
Udah sejauh apa Mbak Andin bahas soal ini sama Al?
Kenapa kamu telepon Andin malam malam begini?
Kenapa malam-malam begini kamu nelfon Andin?
Kamu dari tadi di sini.
Aku khawatir aja sama Mbak Andin.
Aku pengen nanya keadaan dia gimana sekarang.
Andin udah balik ke rumah papa kan?
Dia jadi tidur di sana?
Mbak Andin mau di mana kek?
Bukan urusan kamu.
Kamu.
Semoga kamu bisa melewati semua ini dengan kuat ya.
Gara-gara mikirin Aladin nih semalaman aku jadi kurang tidur.
aku mau ke rumah
Ya, kalau mlaku iku motone digawe po nobrak-nobrak kayak banteng deh.
Males, bikin aja sendiri.
Kalau jatuh bagaimana nih?
Kalau jalan mata lu pakai GPS, bisa kagak?
hah hah hah
Nguap mulu. Lo kagak tidur apa semalam? Ngeronda lo? Apa gimana sih?
Ya elah, gimana mau tidur?
Mana hujan deras banget lagi.
Jelas-jelas Pak Bos pulang semalam sama Rena.
Iya, tapi abis itu pergi lagi.
Sampai sekarang belum balik-balik.
Pak Bos ke mana?
Semalam dia kagak pulang?
Elah, ngomong sama lu gak bener ah.
Eh, Mbak Mirna.
Mbak Mirna mau ke mana, Mbak Mirna?
Ngapain sih Uya?
Bisa-bisanya nempelin si Rena bauku. Nanti kalau sampai Mas Randy lihat kan dia cemburu.
Nggak sengaja, nggak sengaja ngambil kesempatan aja.
Mirna, ada apa?
Rena belum bangun. Emang udah terlambat sekolah?
Bukan, bukan, Bu, bukan, Bu, bukan itu, Bu.
Maaf, Ibu, kalau saya ganggu Bu Bos.
Ini tapi ini penting, Bu.
Pak Bos, Bu. Pak Bos dari semalam belum pulang.
Al belum pulang. Jadi Al nggak tidur di rumah semalam?
Yaudah, saya coba telepon Al. Kamu siapin sarapannya Rena.
Aduh, Al, kamu ke mana, Al?
Baik-baik aja, Ma.
Al, kamu kan semalam gak pulang.
Kamu datengin Andin.
Andin gak mau kamu jemput?

Biar mama bantu kamu.
Bantu kamu bicara sama Andin.
Siapa tahu Andin mau denger mama dan mau pulang.
Gak usah, Ma.
Harus aku yang bujuk Andin, bukan Mama.
Ma, ini urusanku sama Andin.
Jadi harus aku yang selesaiin.
Kalau mama mau bantu aku, tolong jagain Rena aja.
aku akan menjaga kain hajam
aku akan menjaga kain hajam